Kandang orangutan dibuka bergantian.
Hujan.
Orangutan-orangutan ini langsung memilih salah satu batang pohon untuk dipanjat.
Tahap lepas liaran ini memang salah satu tahap yang paling penting dari orang-orang hutan yang telah masuk rehabilitasi.
Karena setelah mereka direhabilitasi, tantangan untuk mereka adalah bisa survive atau bertahan dan melakukan adaptasi terhadap lingkungan untuk mencari makanan di sekitar habitat mereka yang baru.
Dan juga mereka juga akan dipaksa atau ditantang untuk bertahan dari berbagai.

Lahan dan hutan di sekitar mereka.
Masih rimbun dan rapatnya hutan di Taman Nasional Bukit Baka Bukit Raya adalah rumah ideal bagi orang hutan.
Setidaknya sampai 5 hingga 10 tahun mendatang.
Mulai sejak 2015 kita sudah mulai ada survei-survei.
Kemudian survei baik itu untuk daya dukung.
Kemudian habitatnya, ketersediaan pakan, kemudian akses ke dalam kawasan gini.
Nah, itu merupakan satu rangkaian ya untuk keberhasilan nanti seandainya kawasan kita dijadikan lokasi pelepasliaran.
Setelah dilepas liar, orangutan masih dipantau perkembangan dan peluangnya bertahan di alam.
Biasanya orangutan akan menjelajah dan mencicipi makanan di habitat barunya.
Selama beberapa jam.
Kemudian mampu membuat sarang hanya dalam waktu 7 sampai 10 menit saja.
Kami di sini akan selalu memantau setiap individu orangutan yang sudah kita lepas liarkan selama 2 bulan.
Itu kita lihat bagaimana perilaku dia untuk mencari makan.
Kami sudah ada pengalaman dari tempat rilis lain di Bukit Batikap bahwa paling tidak orang utan itu bisa survive.
Dari activity orangutan per hari.
Kami sangat senang di sini orang hutannya pintar-pintar dan mungkin juga di sini daya dukungnya juga sangat mendukung ya, sangat memadai.
Pelepas liaran orangutan ini adalah yang keempat kalinya dilakukan Yayasan BOS di dalam Taman Nasional Bukit Baka Bukit Raya sejak 2016 lalu.
Kawasan ini dipilih karena daerah lembah dataran rendah Taman Nasional Bukit Baka Bukit Raya memiliki luas sekitar 72.000 hektare.
Dan diyakini mampu menampung hingga 250 individu orangutan hingga 3 generasi mendatang.